Indonesia untuk pertama kalinya menjadi tuan rumah ajang gelaran balap mobil listrik Formula E.
Tiket yang disediakan panitia semuanya sudah terjual habis.
Tapi pertanyaannya, apakah para penonton ini benar-benar penggemar balap mobil Formula E?
Atau hanya ingin merasakan kemeriahan ajang balap mobil listrik kali ini.
Ayo kita cari tahu.
Mas, pembalap jagoannya di Formula ini siapa, Mas?
Pembalapnya siapa jagoannya?
Aduh, nggak tahu namanya. Waduh, nggak tahu saya.
Nggak tahu. Hafalin aja.
Gak, belum kenal ya Pak ya?
Enggak tahu.
Mau ikut euforianya aja sih, mau ikut euforia tentang Formula E. Loh.
Mas, pembalap jagoannya di Formula ini siapa, Mas?
Justru saya pengen tanya, siapa jagoannya?
Apa pun alasannya, sah-sah saja.
Bagi yang belum tahu, wajar lah.
Karena Formula E ini juga merupakan sesuatu yang baru di Indonesia.
Yang terpenting bagaimana Indonesia bisa sukses.
Sekaligus menjadi tuan rumah yang baik.
Dalam gelaran balap Formula E kali ini.